Saudara, jika biasanya berkunjung ke museum menjadi hal yang membosankan,
Sekarang sudah bukan zamannya lagi.
Di Museum Lawang Sewu, Kota Semarang, Jawa Tengah.
Di sini memiliki wahana imersif yang menceritakan sejarah perkeretaapian Indonesia.
Dengan menggunakan media audio visual.
Nah, kira-kira seperti apa keseruannya?
Berkunjung ke museum sepertinya tak lagi menjadi hal yang membosankan.
Jika biasanya berkunjung ke museum, pengunjung disuguhi foto-foto lawas.
Melihat manekin, diorama, dan membaca dokumen.
Namun kini, pengunjung dapat merasakan sensasi baru.
Saat berkunjung ke Museum Lawang Sewu di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Wahana ini ialah wahana imersif yang menceritakan sejarah perkeretaapian di Indonesia.
Mulai dari awal pembangunan hingga kecanggihan teknologi.
Kereta Api Indonesia saat ini.
Ditambah lagi ditampilkan dengan menggunakan media audio visual.
Yang memanjakan mata dan telinga.
Ruang wahana imersif ini merupakan ruangan persegi panjang.
Yang berkapasitas 35 orang.
Di sini, pengunjung dapat menikmati tayangan audiovisual.
Yang ekspresif dan canggih.
Pengunjung juga dapat merasakan sensasi seolah-olah.
Berada di dalam dunia digital.
KAI Wisata bekerja sama kolaborasi dengan
PT Kereta Api Indonesia Persero.
Membuat wahana imersif yang memang menceritakan.
Tentang sejarah kereta api.
Dari zaman dulu sampai zaman sekarang.
Yang itu memang seru banget.
Jadi kita tidak hanya membaca.
Kalau biasanya ke Lawang Sewu itu datang.
Untuk melihat-lihat benda-benda sejarahnya.
Dan melalui baca tulisan-tulisan.
Tapi sekarang sudah bisa kita lihat dengan.
Wahana imersif dengan bentuk video digital yang cukup menarik.
Sejak dibuka dari bulan April 2024 lalu,
Yang datang dari luar kota Semarang hingga mancanegara.
Salah seorang pengunjung yang berasal dari Lamongan, Jawa Timur,
Sengaja memilih datang bersama keluarganya.
Untuk liburan sekaligus memberikan edukasi kepada anaknya.
Adanya wahana imersif ini menurutnya lebih informatif.
Di sini kan ada apa namanya kayak.
Lokomotif lama, semacam kayak gitu ya Kak ya.
Jadi biar anaknya tahu, kayaknya anaknya juga tertarik deh.
Sama apa namanya, macam-macam kereta api gitu.
Lumayan menarik karena di dalamnya itu.
Ada kayak semacam dijelaskan sejarahnya.
Dari awal berdirinya Lawang Sewu ini.
Sampai sekarang, sampai tadi dijelaskan juga bahwasanya.
Perkembangan dari apa namanya?
Kereta api dulu sampai sekarang sampai ada ini.
KAI Akses itu juga ada.
Anda yang ingin menikmati wahana imersif ini.
Harus merogoh kocek Rp25.000 untuk dewasa.
Anak-anak 15.000 dan wisatawan mancanegara Rp35.000.
Wahana ini buka dari pukul 10 pagi hingga 6 sore.
Lawang Sewu juga hadir dengan toko souvenir dan arena kuliner.
Agar pengalaman berkunjung ke museum lebih menyenangkan. Jina Wirana Putri, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.